Komisi Pemberantasan Korupsi mengonfirmasi pemeriksaan Ketua Umum PKB.
Muhaymin Iskandar batal dilakukan pada Selasa pekan ini dan ditunda hingga pekan depan.
KPK menegaskan pemeriksaan Muhaimin Iskandar dalam kapasitasnya sebagai saksi dugaan korupsi.
Di Kementerian Ketenagakerjaan tahun 2021.
Hal ini disampaikan Kepala Bagian Pemberitaan KPK Ali Fikri pada Selasa pagi.
Ia menjelaskan surat undangan untuk Muhaimin sudah diterima yang bersangkutan pada 31 Agustus.
Melalui penyidik KPK, pihak Muhaimin juga sudah mengabarkan tidak dapat hadir pada hari Selasa ini.
Karena menghadiri acara di Banjarmasin, Kalimantan Selatan.
Dan meminta dijadwalkan ulang pada Kamis 7 September mendatang.
KPK juga mengatakan keterangan Muhaimin dibutuhkan untuk memperjelas perbuatan para tersangka.
Sehingga penyidik KPK dapat menyusun rekonstruksi perkara pasal-pasal yang akan diajukan.
Termasuk mengumumkan nilai kerugian negara dari para tersangka.
Untuk memanggil seseorang sebagai saksi sangat diperlukan.
Oleh karena itu kehadiran dari saksi Pak Muhaimin Iskandar juga sangat penting untuk memperjelas.
Seluruh perbuatan dari para tersangka yang sudah kami tetapkan dalam kegiatan penyidikan dimaksud.
Kami juga sangat yakin yang bersangkutan akan kooperatif hadir.
Terbukti hari ini juga mengkonfirmasi ketidakhadirannya ke KPK.
Cuman karena ini persoalan waktu, kebetulan tim penyidik pada hari Kamis ada kegiatan lain.
Sehingga nanti akan di.
Jadwal ulang sesuai dengan jadwal dari tim penyidik KPK. Saya kira.